Kita beralih ke informasi lain, penyelenggaraan pemilihan kepala daerah dengan sistem perwakilan pemilih atau sistem noken.
Di sebagian besar wilayah pegunungan di Papua dinilai dilematis.
MK memutuskan jika sistem noken adalah konstitusional.
Meski begitu, sistem yang berlandaskan kepada aturan adat istiadat itu justru kontradiktif.
Dengan azas pemilu bahkan rawan akan konflik.
Sistem noken begitu melekat dalam tatanan hidup masyarakat.
Tapi sistem ini juga rentan dengan penjatahan hak politik warga yang dikendalikan oleh sosok tertentu.
Mulai dari para elit politik hingga kepala suku. Terus yang jadi konflik dalam pemilihan sistem noken ini, yang dimanfaatkan itu dari elit partai pada saat mengatur marketing politiknya.
Kepala-kepala suku yang ada dengan pola itu, pendekatan ke mereka.
Makanya mereka jadi semacam big man begitu.
Bahkan konsekuensi logis dari pro kontra sistem ini juga mengancam pemenuhan hak suara bagi pemilih.
Diminimalisir adalah secara administrasi bagaimana pengadministrasiannya.
Itu yang harus dibereskan oleh KPU.
Jadi bukan sistemnya sendiri yang jadi problem.
Nah.
Sehingga hak orang untuk memilih, hak setiap warga negara untuk memilih tidak hilang.
Nah, itu yang penting.
Kalau saya sekarang KPU baik RI maupun provinsi sampai kabupaten ya.
Mereka duduklah bersama dengan para pemangku kepentingan di Papua.
Sehingga ada pemecahan-pemecahan sifatnya lokalitas itu ya.
Nah, secara lokalitas apa yang mau dibuat?
Pengecualian-pengecualian apa yang mereka mau buat.
Sehingga hak memilih ini terfasilitasi.
Kalau tidak kan mereka tidak bisa ikut memilih.
Jadi betul-betul saat ini yang dibutuhkan adalah pengadministrasiannya seperti apa.
Dan itu jangan berbeda-beda antara satu negara dengan lain.
Kita butuh kesamaan standar seperti itu.
Sebagian pihak menilai sistem noken bertolak belakang dengan azas pemilu nasional.
Namun, menurut KPU, kondisi ini menjadi dilematis sesuai putusan MK.
Sistem noken sah secara konstitusional.
Bertentangan secara konstitusi. Ya. We have no choice.
we have no choice kita tidak punya pilihan
Sekarang tinggal bagaimana kita merapikan sebetulnya sistem noken itu yang seperti apa yang ideal.
Bisa saja kita membuat norma baru, sistem noken yang benar udah seperti ini.
Nah, kita kaji juga apakah nanti akan muncul reaksi dari masyarakat dan lain sebagainya. Gitu.
Tidak hanya soal Noken saja.
Tapi kita bicara misalnya saja satu kecamatan itu bisa ada 10.
Suku. 10 suku ini menerapkan OKI ini berbeda-beda.
Perludem merekomendasikan agar sistem noken ditinjau ulang tanpa melupakan kearifan lokal kepada seluruh pemangku kepentingan.
Berdasarkan kajian terhadap beberapa putusan Mahkamah Konstitusi.
Di beberapa pilkada dan pemilu pengadministrasian itu belum berjalan.
Atau belum dilakukan optimal.
Belum ada penyamaan pemahaman ataupun persepsi dari para pemangku kepentingan.
Soal bagaimana tata kelola penerapan noken itu sendiri di pemilu.
Bagaimana mensinkronkan antara praktik noken dengan akuntabilitas administrasi pemilu.
Nah, yang ketiga cenderung ada permisivitas atau toleransi pada praktik curang.
Misalnya main mata antara kandidat dengan kepala suku melalui pesta bakar batu.
Tadi kan disampaikan seolah-olah terjadi.
Marketing politik, tetapi marketing politiknya bukan kepada pemilih, tetapi kepada kepala suku.
Untuk membeli dukungan begitu.
Jadi praktik politik uang, kecurangan itu tidak diikuti oleh upaya penegakan hukum.
Dengan cara-cara yang baik gitu ya.
Karena ini rentan sekali memicu konflik karena dia dikait-kaitkan dengan sentimen kesukuan.
Nah, oleh karena itu tadi duduk bersama, sepengetahuan kami ini belum menjadi agenda.
Yang.
Jadi fokus dari baik penyelenggara, partai politik, pasangan calon maupun pemerintah daerah.
Jadi memang ini adalah realita yang mestinya semua pihak betul-betul punya komitmen.
Untuk terus memperbaikinya.
Kami meyakini di Pilkada 2018, di Pemilu 2019 ini akan tetap digunakan.
Perbaikan tata aturan sistem noken sangat dibutuhkan agar penyelenggaraan pilkada di Papua.
Berjalan damai dan demokratis.
Femi Afriyadi, Jakarta.